Saya saat ini hanya ingin ketemu mantu saya sama keluarganya.
Meskipun apa itu keadaan, saya rela, ikhlas, yang penting bisa ditemukan.
Saya hanya ingin melihat mereka.
Itulah harapan saya mungkin saat ini.
Upaya pencarian korban yang diduga tertimbun longsor akibat gempa masih terus dilakukan.
Sulitnya medan membuat upaya pencarian terkendala karena alat berat yang susah menembus lokasi.
Seperti bisa kita lihat juga, akhirnya karena alat berat yang tidak bisa didatangkan ke lokasi ini.
Atau belum bisa didatangkan ke lokasi ini, warga harus melakukan.
Upaya pencarian secara swadaya.
Tidak ada harapan lain bagi warga yang keluarga tertimbun sini.
Selain bisa menemukan keluarga mereka apa pun kondisinya.
Hingga saat ini, masyarakat masih bertahan di posko pengungsian yang tersebar di beberapa wilayah.
Mereka masih bertahan karena waspada adanya gempa susulan dan menunggu situasi kembali normal.
Salah satunya di Posko Bin yang menampung 168 pengungsi.
Menurut Kepala BIN Jawa Barat, Brigjen TNI Rudi Prasemilsa,
Pengungsi mendapatkan bantuan logistik, makanan, hingga pelayanan kesehatan.
Adapun total ada dua truk bantuan logistik dari Markas Besar BIN.
Yang sudah sampai di posko pengungsian darurat Cianjur.
Jumlah bantuan tersebut akan terus bertambah sesuai kebutuhan lapangan.
BMKG dalam siaran persnya Selasa kemarin meminta masyarakat tidak khawatir.
Mengingat intensitas gempa sudah berkurang dengan getaran minor.
Namun yang masih perlu diwaspadai adalah kondisi di pengungsian.
Akibat perubahan cuaca seperti hujan.
Hal ini disebabkan karena posko swadaya masyarakat kurang representatif.
Sebagai tempat penampungan yang aman dari hujan.
Tim Liputan CNN Indonesia.